Dan salah satu keluhan pengunjung Asian Games 2018 di Palembang adalah soal transportasi di dalam kompleks Jakabaring Sport City.
Dan tidak jelasnya jadwal transportasi membuat pengunjung kesulitan atau membutuhkan waktu yang cukup lama untuk berpindah dari satu venue ke venue yang lain.
Bagi pengunjung, menonton pertandingan Asian Games 2018 di Kompleks Jakabaring Sport City memerlukan perjuangan tersendiri.
Terutama bila pengunjung ingin berpindah menonton dari satu venue ke venue yang lain.
Ribet nggak sih Pak nunggu transportasi di sini Pak?
Agak ribet, karena petunjuknya kita, misal umpamanya kita petunjuk ini untuk halte, untuk penumpang gitu, untuk pengunjung-pengunjung sini dari Venus ke Venus gitu kan.
Kalau kita diberi kasih tahu kan ada petunjuk-petunjuk atau itu kan segar gitu ya, enak kan nggak itu.
Antrian penumpang di halte-halte yang sudah disediakan juga tidak.
Tidak berjalan dengan baik. Salah satu sebabnya adalah ketinggian halte yang tidak sesuai dengan ketinggian bus yang digunakan.
Udah ada ya transportasinya, busnya ya, cuman mungkin karena penontonnya pada saat datangnya barengan dan pulangnya barengan jadi menumpuk gitu.
Mungkin busnya perlu ditambah ya, dan tempat ininya ya, tempat nunggunya mungkin untuk menampung sebanyak ini kayaknya belum cukup, nggak cukup gitu.
Keluhan ini sebenarnya sudah muncul sejak
Awal Asian Games 2018 digelar di Palembang.
Langkah antisipasi untuk mencegah penumpukan penumpang juga sebenarnya sudah coba dilakukan dengan cara menyesuaikan rute perjalanan bis dengan kondisi di lapangan.
Kami sebenarnya sudah berusaha untuk lebih baik.
Bagaimanapun, karena kami tidak bisa menghitung kapan jumlah penumpang yang terlalu, kami yakin kalau sudah hari Senin mungkin jumlahnya mungkin sangat berkurang.
Di dalam kawasan Jakabaring Sport City, Dishub menyediakan 20 bis ukuran medium ditambah 6 bis besar untuk penonton yang beroperasi dari jam 6 pagi hingga 10 malam.
Erlangga Wisnuaji, Palembang.